Kamu yang jahat.
Kamu ngebela Dija?
Ngasih tahu yang sebenarnya.
Saya paham sekarang.
Jangan-jangan selama ini Dija jadi langganan cilok kamu.
Itu hanya semacam strategi penyusupan untuk menyebarkan virus virus anti saeb.
Jangan lebay, Saeb.
Udah mau sampai.
Iya, tunggu sebentar ya.
Masih nggak diangkat?
Berat kali HP-nya.
Teman-teman kamu mana?
Dulu kamu yang nanya-nanya ke aku kan?
Aku miskin apa enggak?
Pengangguran apa enggak?
Lemah iman apa enggak?
Buat apa sih?
Waktu itu kamu gak ngejelasin.
Aku juga lupa gak nanya.
Emangnya lu kuliah?
Terus bikin saya hampir ketahuan kalau saya bohong.
Lu sih bukannya nyopet.
Malah sombong sama cewek.
Saya baru ingat sama cewek itu.
Cewek itu inget duluan sama saya.
Cewek itu yang dulunya pernah saya prospek buat jadi copet.
Kan kamu tahu prosedurnya gimana.
Harus memenuhi tiga syarat.
Deden operasi sama Bun Bun.
Soalnya Rosa sama Citra nggak ada.
Saya suruh menghilang dulu.
Soalnya situasi lagi nggak bagus.
Kalau bos saeb ditangkap.
Pasti kita kena semua.
Kalau kamu ngomongnya bukan kalian.
Rosa sama Citra kan anak baru.
Kasian kalau kebawa bawa.
Biar saya sama Deden aja yang nanggung resiko.
Tadi siapa yang sama Dede?

tidak ada yang nanggung resiko
Kan dari waktu itu juga aku udah nawarin.
Dia sendiri yang gak yakin bisa.
Sekarang udah yakin?
Masih belum juga kayaknya.
Langsung mau jualan?
Sementara ikut aku dulu.
Aku mau terus terang soal Foni.
Tapi kamu jangan kaget.
Dia sama kayak aku.
Bekas anak buah Saeb.
Udah dibilang jangan kaget.
Masih tetap aja kaget juga.

Apa Bun Bun harus nonaktif juga?
Kamu kasian gak kalau nanti dia ketangkep juga?
Bener gak masalah?
Yang masalah justru kalau dia kayak dulu lagi.
Balik ke kerjaan lama.
Saya nggak salah lihat.
Apa yang kamu gak salah lihat?
Kamu jualan cilok?
Sekarang kamu nyebut saya kamu.
Saya cuma ingat kebiasaan lama.
Waktu saya masih jadi anak buah kamu.
Pertanyaan saya belum dijawab.
Kamu jualan cilok?
Saya cuma ketitipan aja.
Yang jualan teman saya.
Dia lagi pergi sebentar.
kamu sendiri gimana
kamu sendiri gimana
kamu sendiri gimana
Kamu sendiri gimana?
kamu sendiri gimana
Apa pekerjaan kamu sekarang?
Mau bantuin temen usaha.
Jualan itu perlu modal.
Nggak selalu untung.
Bisa ada ruginya.
Mending balik lagi aja jadi copet.
Ah, kamu sendiri jualan cilok.
Bukan saya yang jualan.
Temen saya, si Ubed.
Siang ini jadi.
Di tempat kamu jualan.
Jualan kerudung di mana?
Dari rumah ke rumah, dari kafe ke kafe, dari temen ke temen.
Tukang kerudung keliling.
Iya, bantuin Ajeng.
Aku pergi dulu ya.
Iya, aku masih di sini nunggu Yanti.
Kemarin dia telepon.
Udah gak ada stok, mau ambil kerudung lagi.
Jadi kamu ikut ikutan Ajeng.
Kalau ikut ikutan mah gak serius.
Kalau ikut serius.
Ajeng ikut siapa?
Yaudah, aku duluan.
Dia lagi, dia lagi.
Cuma pernah denger namanya aja.
Dan itu nggak penting, lupakan.
Terus aku harus bantu apa?
Daripada kamu jadi pencuri, gak ada temennya, gak punya partner.
Jadi partner saya.
Nyopet sendirian itu gak enak.
Suka nggak pede.
Hasilnya disetor ke Saeb.
Mikir apa lagi?
Barusan ada Foni.
Dia kebetulan lewat.
Tapi saya jadi punya banyak info.
Orang yang namanya Dija itu sudah menguasai sebagian bekas anak buah saya.
Ih, kamu kok gitu?
Kamu itu soleha, nggak boleh judes.
Bukan judes, dah kamunya gitu.
Mau ketemu cuma mau ditraktir.
Aku itu sebenarnya cuma pengen ngobrol.
Ngobrol sambil makan itu lebih asik.
Terus aku sekarang kondisinya belum bisa mandiri kalau kita harus makan di kafe.
Tony bilang dia itu ikut Ajeng jualan kerudung.
Nah, Ajeng itu ikut Dija.
Kirain Dija itu sekarang udah jadi bos copet.
Masa aku dibilang pelit?
Yaudah kamu ke sini.
Deden juga lagi ngedeketin Ajeng.
Sebetulnya saya belum pasti.
Deden yang ngedeketin Ajeng atau Ajeng yang ngedeketin Deden?
Ajeng itu cantik.
Dia juara satu kelurahan di kampungnya.
Gak masuk akal atuh.
Kalau Ajeng yang deketin Deden.
Ini bukan dalam rangka urusan asmara.
Ajeng pasti mau narik Deden buat masuk kelompok mereka.
Masuk kelompoknya Dija.
Mereka bukan kelompok copet, kan?
Kelompok tukang jualan kerudung.
Apa bahayanya buat kamu kalau mereka cuma tukang jualan kerudung?
Yang bahaya bukan jualan kerudungnya.
Tapi bagaimana Dija itu merekrut bukan cuma bekas anak buah saya.
Tapi juga anak buah saya yang masih aktif.
Dia udah deketin Deden.
Pasti sebentar lagi dia deketin Arman.
Habis Arman, terus Bun Bun.
Habis itu dia mempolisikan saya.
Sebegitu dahsyatnya usaha Dija untuk menghancurkan saya.
Punya salah apa saya sama dia?
Untuk tujuan apa semua ini dia lakukan?
Kamu yang jahat.
Ngasih tahu yang sebenarnya.
Saya paham sekarang.
Jangan-jangan selama ini Dija jadi langganan cilok kamu.
Itu hanya semacam strategi penyusupan untuk menyebarkan virus-virus anti saeb.
Jangan lebay, Saeb.